Langsung di kota Palembang untuk menyambut bulan puasa.
Seperti pembagian paket Ramadan, festival lampion, dan juga beragam lomba bertema Ramadan.
Dan meskipun pandemi makin terkendali,
Relawan Sahabat Ganjar menggelar rangkaian kegiatan bertajuk Zona Ramadan Saga di Palembang.
Sumatera Selatan dan Kabupaten Mesuji, Lampung.
Ketua DPC Sahabat Ganjar Kota Palembang, Putra Sanjaya menyatakan,
Para relawan membagikan paket Ramadan Saga atau Parasa di Kecamatan Kertapati, Kota Palembang.
Paket berisi kebutuhan pokok masyarakat.
Acara ini berlangsung pada Sabtu 9 April 2022.
Acara serupa digelar rutin setiap pekan di bulan Ramadan.
Putra Sanjaya menambahkan.
Para relawan juga menggelar festival bertajuk Zona Ramadan di Pondok Pesantren.
Sako, Kota Palembang.
Festival diwarnai hiasan lampion serta berbagai macam lomba.
Seperti pidato dan cerdas cermat bertema Ramadan.
Di masa sekarang lebih meningkat daripada tahun kemarin.
Karena tahun kemarin masa pandemi.
Harapan saya tahun ini lebih banyak rezeki lah.
Lebih masuk, lebih lancar jualannya.
Terima kasih sahabat Ganjar.
Memberikan saya sembako.
Semoga sahabat Ganjar sukses selalu.
Ketua Umum Sahabat Ganjar,
Kiai Haji Nahib Sodik yang akrab disapa Gus Nahib.
Mengapresiasi agenda yang digelar dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan.
Ia berharap kegiatan ini membawa keberkahan bagi seluruh yang terlibat.
Gus Naip menambahkan.
Sahabat Ganjar juga datang menyapa para santri.
Santri dinilai sebagai generasi penerus bangsa.
Bagaimana sahabat Ganjar.
Yang mempunyai imtak dan imtek.
Hari ini sahabat Ganjar berada di kota Palembang.
Dalam rangka kami ingin berbuka bersama dengan pengasuh pondok pesantren.
Dan juga para tokoh-tokoh di sekitar pondok pesantren.
Alhamdulillah hari ini sahabat Ganjar berada di Pondok Pesantren Kafah Al-Mundzirin.
Di Kelurahan Lebak, Kecamatan Sako, Kota Palembang.
Mudah-mudahan dengan acara buka bersama ini.
Akan membawa keberkahan bagi kita semuanya.
Kita akan meminta doa kepada pengasuh dan tokoh masyarakat.
Agar Pak Ganjar menjadi presiden nanti di tahun.
2024. Deklarasi dukungan komunitas motor.
Terhadap Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo juga dilakukan.
Sahabat Ganjar menggait komunitas motor di Kabupaten Mesuji, Lampung.
Hal ini sebagai bentuk dukungan kepada Ganjar Pranowo untuk maju pada 2024 mendatang.
Menurut Gus Nahib, deklarasi komunitas motor di Kabupaten Mesuji dapat membuka pintu.
bagi komunitas lain untuk turut mendukung Ganjar Pranowo.
Yang benar. Pilih Ganjar.
Benar. Pilih Ganjar.